Kamu dari mana, Pur?
Ngumpet lo ya, biar gak ketemu temen lo.
Gue barusan makan yo, Jak.
Terus mau ke mana?
Gue duluan ya.
Kasian motor saya kalau dipakai ngebut mah.
Pengennya sih jadi.
Pas mau beli makan ada, gitu.
Gak harus nunggu kamu pas punya uang.
Kamu sisihin uangnya.
Baru kamu pakai buat jajan.
Kamu sehari dapat berapa?
Sehari kamu bisa nabung 10.000.
Berapapun yang kamu dapat.
Kalau ada sisanya.
Baru kamu pakai buat jajan.
Kalau nggak ada sisanya?
Kalau gak ada sisanya?
Ya kamu jangan jajan.
Kamu harus nabung sehari 10.000.
Kamu bisa dapat 300 ribu.
Setahun kamu punya uang berapa?
Berapa?
buat sepuluh ribu
Ketoprak, Mas Pur.
Bubur gue masih banyak, Pur.
Mak, sambalnya udah jadi. Cobain dulu pedes apa enggak.
Lu suruh Yanti sama Iyo aja yang nyobain. Mak lagi tanggung. Iya, Mak.
Udah pas? Kalau kata saya sih kurang, Pok. Banyak amat, nggak kepedesan. Enggak.
Makan dulu ya. Iya, cuma juga mau jalan lagi biar bisa nabung.
Kenapa lo ada di sini lagi?
Lo tadi cuma numpang lewat. Iya bang, ini juga mau jalan. Misi bang, misi.
Pedes, Tat. Masa sih, Mak?
Pedes kan? Enggak kok, Mak.
Udah belum, Pur?
Dah, mau balik nih.
Gue jalan dulu ya.
Kamu dari mana, Pur?
Ngumpet lo ya, biar gak ketemu temen lo.
Gue gak ada apa-apa kok kalau gue ketemu sama dia lagi.
Ya udah, ntar kalau gua ketemu, gua ajak ke kontrakan lu ya.
Jangan dong.
Pur, malu ya, Pur.
Bur. Cang hijau.
Cendol manis dingin.
Bubur Cang Ijo.
Cendol manis dingin.
Man, lu mau keliling ke mana?
Ya keliling kampung lah.
Keliling kampung apa keliling rumahnya Tini?
Ya tahu dong.
Kan gue juga pernah kayak gitu.
Pura-pura ke warteg biar bisa ketemu mantan gue.
Iya ya, lagian kan lu nggak mungkin punya pacar lebih dari satu.
Manis dingin.
Sambelnya mana, Mak?
Mak suruh bawa pulang sama Neng Iyo, pedes banget.
Terus kita makan siang nggak pakai sambal?
Tapi kan sambalnya udah gak ada, Mak.
Lo bikin aja lagi.
Cendol manis dingin. Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
cendol manis dingin
nggak ada juga mak
Mak. Sini mak aja deh.
Kok nggak dari tadi, Mak? Kalau pakai begituan.
Nanya.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin. Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Kagak ada orangnya kali.
Gue pengen kenalan sama yang namanya Tini.
Lagi cari siapa sih?
tunggu aku mau cari
Kok nggak dijawab? Lagi cari siapa sih?
Lagi cari yang mau beli es cendol.
Ala nggak mau beli es cendol.